Hingga Sabtu malam, kawasan Malioboro, Yogyakarta terus dipadati wisatawan yang menghabiskan masa libur lebarannya.
Selain memenuhi jalur pedestrian, wisatawan juga ramai berbelanja oleh-oleh khas Yogyakarta.
Sempat diguyur hujan, kawasan Malioboro, Yogyakarta kembali dipadati wisatawan pada Sabtu malam.
Selain jalanan yang dipadati kendaraan bermotor, keramaian wisatawan juga terlihat di jalur pedestrian di sisi barat dan sisi timur.
Suasana ramai juga terlihat di sentra oleh-oleh Teras Malioboro.
Di tempat ini, wisatawan berburu beragam barang khas Yogyakarta.
Pada Sabtu malam, kawasan Asia Afrika Kota Bandung juga dipadati wisatawan.
Lalu lintas di Jalan Asia Afrika juga ramai dengan kendaraan yang melintas.
Pengunjung yang datang ke kawasan ini tidak hanya berasal dari Kota Bandung.
Tetapi juga dari Jakarta, Bogor, dan sekitarnya.
Ramainya wisatawan juga dimanfaatkan sejumlah pegiat cosplayer untuk mendapatkan penghasilan.
Dengan cara menghibur wisatawan atau berfoto bersama.